Setelah uji coba penghapusan 3 in 1 dilakukan selama sebulan.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta secara resmi menghapus peraturan berkendara lebih dari 3 orang tersebut.
Setelah melakukan evaluasi dengan Direktorat Lalu Lintas Kepolisian Daerah Metro Jaya,
Dinas Perhubungan DKI Jakarta akhirnya secara resmi menghapus peraturan 3 in 1 di wilayah DKI Jakarta.
Sebab kebijakan tersebut dinilai kurang efektif dan dijadikan sarana eksploitasi.
Selanjutnya, pihak Dinas Perhubungan dan Kepolisian Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Serta menurunkan rambu 3 in 1 yang dipasang di sejumlah jalan.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah melakukan evaluasi dan menggelar uji coba penghapusan 3 in 1.
Badru Jamal, Jakarta.